Capek kok. Ngomong-ngomong si Candy mana ya? Oh iya ya. Steve, kayaknya kita harus melakukan sesuatu deh, biar
Si Candy nggak sedih lagi. Ya tapi gimana dong, Di? Dari kemarin kan kita udah coba hibur dia.
Hari ini juga diajak jalan-jalan dia malah minta pulang kan? Di, gue punya ide baru lagi, Di. Ya, sedikit gila sih, cuma kayaknya nih hasilnya lumayan kocak. Rencana apaan sih, Steve? Sini, sini. Udahlah, Ken. Kamu tuh nggak usah
Sedih terus. Ya. Lagian gak ada gunanya kan kamu mikirin Terry.

Siapa sih yang mikirin Terry? Lagian dia tuh hebatnya apa sih sampai sampai aku tuh harus mikirin dia terus? Emang dia tuh oksigen apa?
Sampai-sampai aku tuh gak bisa hidup tanpa dia gitu.
Bagus deh kalau emang kamu punya kesimpulan kayak gitu.
Benar juga ya.
Emang dia oksigen apa?
Ran, tapi kok ngomong-ngomong kamu ngajak aku ke sini sih?
Padahal dari tadi pagi kan kita udah jalan-jalan.
Ya iya, udah deh kamu tenang aja.
Sebentar lagi tuh mau ada pertunjukan di sini.
Tapi kayak perasaan di sini dari tadi nggak ada apa-apa deh, Ran.
Ya iya kan pertunjukannya belum mulai.
Tapi tenang aja, sebentar lagi mulai kok.
Keren, pasti kamu suka deh, ya.
Nah, pemain musiknya udah dateng kan?
Itu kok kayak pertunjukan topeng monyet?
Emang semacam itu.
Tapi yang nari itu bukan monyet.
Itu siapa dong?
Lihat aja deh.
Pasar.
Oke. Ya, sama-sama. Bang, lanjut, Bang, lanjut, Bang. Bang, lanjut.
Pin, Pin, lu nyium bau kagak, Pin? Bau? Iya, bau.
Kagak tuh, kagak ada yang bau. Ya, lu. Maksud gue bukan bau lu, tapi bau apaan ya?
Kayak bau lu tadi siang, Pin. Bau petek campur terasi. Alah, giliran bau gue aja lu. Bau petek banget, Pin. Ih, bau apaan ya, Pin? Si Ipin benar juga nih.
Ada yang bau nih.
Iya, bau banget ya, Pin ya. Kira di mana nih, Pe? Jangan-jangan dari sumbernya dari sini nih, Pin, baunya. Iya kan?
Lu bener, Pe.
Di dalam nih, Be.
Nah, kan? Iya. Coba buka, buka, buka.
Ini semua biar pasien itu sadar gitu, iya. Astaga, Non.
Bisa nyadarin orang pingsan. Hah? Lah, kan kalian yang pada ngasih tahu.
Kok kalian pada ketawa sih? Kalian pada bohongin aku ya? Maaf, Non, kita kan cuma bercanda.
Bukannya mau bohongin nih, Non. Kita itu sama Ipin cuma ngobrol bercandaan aja.
Bener. Ya, lagian juga Neng ngapain juga pada nguping. Non, non, adik-adik aja, non. Astaga.
Tuan ntar lagi pulang. Aduh, gawat nih. Buruan, beresin tuh pete-pete materasi. Ini kan ruang pasien. Aduh, Tuan.
Bisa marah ini kalau tahu nih. Ayo, Pin, ayo, Pin. Ayo. Lu sono, lu lama banget.
Mana nih, Pe?
Masih bau nggak nih? Udah. Bener deh. Udah.
Ngapain kamu bertiga di sini?
Ini aku bantuin Ipe sama Ipin bersih-bersih.
Tumben kamu bantuin bersih-bersih.
Baik, Tuan. Hari ini kamu nggak melukis?
Kok kayak bau aneh ya?
Nggak ada yang aneh kok.
Enggak ada yang aneh kok ya.
Kalian nggak mencium?
Saya semprot tuan.
Wangi kan, Tuan?
Atau kali hidung tuan nih yang lagi pilek.
Kali hidung saya nggak beres ya.
Iya Tuan, benar.
Ya udah, saya mau meriksa pasien dulu.
Iya sih.
Ya, aku jadi gagal deh nolong kamu.
Aku emang bodoh.
Kenapa lagi aku mesti percaya sama omongannya Ipeh sama Ipin?
Tampan, hari ini aku sedih banget deh.
Aku jadinya nggak bisa kenalan deh sama kamu.
Muda, kenapa belum ada perkembangan baik di
dia bisa besi muka
Cukup lama tidak sadar.
Kamu pasti.
Merasakan bahwa kamu sekarang sedang bertahan hidup.
Kamu berjuang, walau kamu tidak bicara sepatah kata pun.
Semoga kamu bisa bertahan ya.